Barang-barang keperluan dan kebutuhan lainnya. Kamu nggak usah.
Aku dengar Opi kabur dari rumah ya?
Aku turut sedih ya, enggak?
Soalnya Opi kan juga sahabat aku kalau di sekolah.
Loh, kenapa? Emang Opi nggak cerita ya?
Kita itu kalau di sekolah deket banget tau.
Ke mana-mana tuh bareng, udah kayak lem aja.
Setahu gue sih kalian nggak akrab, setahu gue ya.
Duh, Rangga, namanya juga cewek.
Biar kita jauh, tapi tetap aja di hati itu tetap deket.
Yaudah deh, pokoknya sekarang aku mau bantuin kamu nyari Opi.
Biar gimana juga, aku sama Opi kan sahabatan.
Jadi pasti feeling aku bakalan kuat deh daripada si Laura.
Dia itu kan maksudnya Opi.
Jadi mana dia tahu Opi ke mana, ya kan?
Yaudah yuk, yuk ikut aku aja yuk.
Ayo naik mobil aku aja biar cepet.
Iya nih, susah banget sih nyarinya.
Mending kalau kabur itu ke mall.
Ini dia tuh kan kaburnya ke pasar.
Oh iya, mendingan kita ke pasar aja.
Hah? Ke pasar? Becek-becek gitu?
Ogah, amit-amit deh.
Aduh, kok jijik gimana mau ketemu?
Yaudah deh, mendingan gue aja yang nyari sana.
Laura, jangan marah gitu dong, Ra.
Deh.
Kita ke pasar.
Tapi syaratnya gue nggak turun, oke?
Duh, si Opi mana sih?
Ternyata Rangga ganteng juga ya.
Emang sih, G-nya rada kampungan.
Tapi itu kan bisa dipoles.
Gue tinggal bawa ke mall, dandanin.
Brad Pitt juga kalah kalau dia udah gue permak.
Gue harus cari cara untuk ngerebut dia dari Laura.
Win, kita pulang aja yuk.
Kita udah muter-muter tapi nggak ketemu juga.
Siapa tahu Opi di rumah.
Aduh, duh, duh, duh, duh.
Aduh, Rangga, perut aku sakit nih.
Aduh Rangga, kayaknya aku sakit maag deh. Kita ke rumah aku dulu ya, ambil obat. Tapi Opi gimana? Oke.
Kita ke rumah lo ya.